Kita sempat ngobrol sedikit sama Irin. Irin ini sudah mengikuti ya pencarian dari hari pertama.
KRI Ringgel ini sampai hari ke-10 dan sudah meninggalkan kantor dalam waktu 10 hari ini.
Turut bersama dengan para pasukan begitu menginap di salah satu kepulauan di sana, di pulau di sana.
Lalu melakukan pencarian di setiap harinya.
Kita doakan semoga tim-tim lapangan dan juga tim SAR semua yang sedang bertugas ini.
Tetap mendapatkan kelancaran ya dalam melakukan tugasnya.
Karena memang dilihat tadi juga melalui laporan Irin, ini cuaca semakin hari semakin buruk.
Ya.
Kita doakan semua tim ini agar juga selamat.
Nah, ini pasti pada penasaran juga ini bagaimana tim penyelam dari Dinas Penyelamatan Bawah Air.
Melaksanakan tugas mencari korban serta kotak hitam pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Dan ini berikut kisah Iwan Kurniawan, ia memimpin tim penyelam.
Dan berhasil menemukan flight data recorder pesawat Sriwijaya Air. Ini berubah dulu, coba berubah dulu, coba gimana? Jadi Kamen Rider lah.
Iwan Kurniawan, perwira Angkatan Laut berpangkat mayor,
Bersama timnya dari Dinas Penyelamatan Bawah Air Komando Armada 1.
Berhasil menemukan flight data recorder dalam misi Search and Rescue.
Atau SAR pada peristiwa kecelakaan pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Pada 2018, dalam peristiwa kecelakaan pesawat Lion Air,
Ia juga berhasil memimpin timnya mendapatkan cockpit voice recorder.
Kedua peristiwa tersebut, menurut dia, memiliki kesamaan.
Kalau di operasi Lion Air, yang pasti bedanya adalah kedalaman.
Kalau di Lion Air lebih dalam dia, jadi dia di kedalaman sekitar 30 sampai 35 meter.
Kalau di sini lebih dangkal, dia kedalaman sekitar 20 sampai 16 meter.
Kalau trauma sih nggak ada sih Mbak, cuman kayak flashback aja.
Jadi waktu saya penyelaman kemarin itu.
Saya begitu saya mencari FDR tuh, saya flashback teringat waktu saya nyari CVR.
Dan saya bergerak di kondisi yang mirip-mirip seperti Lion Air.
Situ nyari CPR. Jadi pada saat mencari di puing-puing.
Saya berusaha coba cari bukan di puing, siapa tahu ini terpendam lumpur.
Kemudian saya bergerak agak menjauh dari puing.
Ternyata benar, maksudnya visualisasinya itu mirip seperti waktu saya dapatkan CVR di Lion Air.
Pasti sedih lah Mas, saya nggak bisa membayangkan kalau seandainya anak kita sendiri.
Ataupun ini kehilangan sanak keluarga pasti sedih sekali.
Rasa sedih aja, Mbak.
Korbannya cukup banyak, maksudnya tidak bisa dimakamkan secara wajar gitu.
Kalau menyesal enggak pekerjaan ini, memang sudah pilihan saya dan ini resikonya. Gitu.
Jadi saya nggak menyesal dengan pekerjaan saya.
Rasa sedih aja, karena ini kan korbannya banyak.
Apalagi yang waktu Lion Air kan sampai ratusan.
Dan kita nggak bisa menemukan maksimal, ya rasa sedih juga sih, Mbak.
Kenapa kita nggak bisa menemukan banyak gitu.
Cuman kembali lagi ya faktor alam sih Mbak.
Saya berusaha motivasi aja.
Harapan saya dengan saya bersama rekan-rekan ini berjuang mendapatkan data.
Mungkin dari temuan-temuan yang kita dapatkan bisa membantu rekan-rekan yang lain untuk menganalisis penyebab dari terjadinya kecelakaan.
Kemudian ke depan biar tidak terjadi lagi.
Dulunya saya nggak ada bayangan jadi penyelam.
Jadi waktu saya pertama kali dinas di kapal, saya ngelihat personil penyelam.
Maksudnya ini satu hal yang beda.
Dan terus saya coba cari gali informasi.
Kebetulan waktu itu saya punya senior juga, dia penyelam juga, saya tanya-tanya.
Ternyata asik memang.
Saya ikut pendidikannya, itu saya ikut penegasannya emang asik.